Winnie Pratiwi adalah salah satu milenial yang bermimpi memiliki rumah minimalis di kawasan Tangerang Selatan.
Ia dan suami memiliki selera tinggal di perkotaan yang tertata rapi, bersih, dan tenang.
Meski jauh dari lokasi tempat bekerja di kawasan Sudirman, Jakarta Selatan.
Melalui kredit pemilikan rumah atau KPR, Winnie menganggarkan rumah yang dibelinya minimal 900 juta rupiah.
Karena ia lebih fokus dengan kualitas material rumah yang digunakan pengembang.
Pilihannya KPR karena sebenarnya standar aku untuk rumah itu cukup tinggi.
Makanya aku milih juga yang seenggaknya minimal 900 jutaan gitu.
Makanya kayaknya masih agak berat sih buat aku sama suamiku kalau untuk cash gitu.
Biasanya kan aku nyari-nyarinya tuh yang kayak belum jadi gitu kan.
Terus biasanya ada project manajernya gitu-gitu.
Nah, biasanya aku tanya kayak materialnya tuh apa, ya semakin bagus developernya tuh.
Ya biasanya mereka cukup.
Merhatiin kualitas material bahan bangunannya juga.
Orang-orang seperti Winnie ternyata menjadi target pasar pengembang.
Real Estate Indonesia REI mengakui 15% penjualan properti nasional di 2020.
Dikontribusi oleh pembelian rumah oleh milenial.
Karenanya segmen keluarga muda inilah yang saat ini banyak diincar oleh pengembang.
Dengan cara membangun rumah sesuai selera kaum milenial.
Dengan harga jual yang juga disesuaikan.
Dengan kemampuan mereka.
Kalau dari harga itu relatif di bawah 1 miliar.
Tapi kalau mostly kebanyakan itu yang 500 juta ke bawah.
Yang memang pasar secara umum itu memang cerukannya sangat besar.
Saya harus bilang kalau kebutuhan manusia itu primernya adalah rumah tapak sebenarnya.
Jadi walaupun dia udah punya apartemen, pasti dia akan mencari pada akhirnya rumah.
Landed house. Bahkan kalau saya lihat beberapa laporan keuangan dari developer besar,
Dia cukup membuat penjualan cukup baik tahun 2021 ini dibandingkan tahun 2020.
Rumah minimalis memiliki tata ruang yang sederhana namun efisien.
Sekat ruangan yang bebas dan terbuka disertai dinding interior minimal.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.